Inilah kepanikan yang terjadi saat pertandingan final Piala Soeratin di Stadion Kaliki, Tasikmalaya, Jawa Barat, Rabu sore.
Hujan deras disertai angin kencang melanda di tengah jalannya pertandingan babak pertama.
Akibatnya sebuah tenda penonton terbang disapu angin hingga roboh menimpa kendaraan dinas.
Sontak penonton yang berada di bawah tenda berlarian meninggalkan lokasi.
Kita semua yang ada di tenda itu berlarian gitu, takutnya kita ketimpa.
Untunglah tak ada korban jiwa ataupun yang terluka dalam kejadian ini.
Peristiwa itu terjadi saat berlangsung pertandingan babak final Piala Soeratin usia 15 tahun.
Yang mempertemukan kesebelasan Depok City dengan Bareti Ciater Subang.
Adapun hujan disertai angin kencang mengakibatkan pohon tumbang ke jalan.
Dan atap seng toko berterbangan menimpa mobil hingga memecahkan kaca.
Seperti diketahui, peristiwa itu terjadi di Jalan HR Bunyamin, Purwokerto, Banyumas, Jawa Tengah, Rabu petang.
Tim sukarelawan pun mengevakuasi pohon tumbang dan jaringan listrik.
Sementara itu, petugas belum melakukan pembenahan secara keseluruhan.
Karena hari sudah malam dan menyatakan akan melanjutkan esok hari.